Gue gak mau kepikiran dia terus.
Tapi daripada penasaran mending gue telepon aja deh.
Tapi kalau gue telepon tadi malah.
Tapi kalau botol kecap beneran sakit gimana ya?
Tunggu dulu, Rifki.
Papa mau bicara sama kamu.
Apa kamu gak bisa minta izin untuk hari ini?
Dan ujian susulan sama guru kamu.
Arin tuh punya keluarga.
Punya saudara atau sahabat dia.
Yang bisa nemenin dia.
Sekarang Papa minta.
Kamu yang nemenin Afif.
Rifki udah bilang ya sama papa berkali-kali.
Jangan pernah deketin Rifki sama Arin lagi.
Karena Rifki gak akan pernah balikan lagi sama dia.
Nak, dengerin Papa.
Ini bukan masalah Papa ingin mendekatkan kamu sama Arief.
Tapi ini masalah Papa berhutang budi sama Arin.

apa yang kamu mau ceritakan sama aku
Halo Pak Dirga.
Saya sudah sampai di tempat meeting, Pak.
Oh, begitu ya, Pak?
oh begitu ya pak
baik pak baik pak
baik pak baik pak
makasih ya pak
makasih ya pak
Pak.
Apa yang harus aku lakukan sekarang?
Karena kasusku di perusahaan lama.
Sekarang tidak ada lagi yang mau mempercayai aku untuk memulai bisnis baru.
Gimana nasibku dan Rifki ke depan? Om Roy.
Saya turut berduka.

Om baik-baik aja.
Kan? Om baik-baik aja.
Perusahaan lama Om sudah menyebarkan rumor yang negatif tentang.
Sampai kolega-kolega Om pada mundur semua untuk memulai bisnis sama Om.
Saya bisa bantu kok, Om.
Saya bisa bujuk daddy saya buat ngebantu bisnis Om biar lebih berkembang.
Kebetulan daddy saya punya beberapa perusahaan di Indonesia dan luar negeri.
Arin yakin banget pasti kok Daddy bisa bantu.
Terima kasih ya, Arin, atas niat baik kamu.
Ya tapi Rifki jangan sampai tahu ya, Om.
Arin takut dia jadi berubah sama Arin.
Nah, kalau saja waktu itu papanya Arin tidak membantu papa, kehidupan keluarga kita tidak akan seperti ini.
Kalau saja kamu tahu bagaimana waktu itu papa frustasinya saat mama kamu meninggal. Dan papa keluar dari perusahaannya Pak Rudi karena papa difitnah.
Oleh karena itu, Papa mohon kamu bantu Papa.
Membalas budi jasanya Arin sama keluarga kita.
Papa cuma mau kamu nemenin Arin yang lagi sakit. Karena dia saat ini membutuhkan orang di dekat dia.
Dan dia pasti bahagia kalau kamu yang nemenin.

ih puseng rambut ya
Kenapa gue jadi kepikiran si botol kecap ya?
Harusnya gue tenang dong kalau gak ada si botol kecap yang nyebelin itu.
Kok lo masih di sini? Kan udah malem banget, Rifki.
Eh, gue tuh lelah banget tau gak?
Dari pagi udah muter-muter sama lo.
Belum lagi kita ngedance, belum lagi ngalahin trauma di diri gue.
Itu kan lelah banget kan?
Enggak.
Ih, banyak banget tadi udah.
Bener-bener ya si botol kecap udah ngasih pengaruh buruk buat gue.
Gue gak mau kepikiran dia terus.
Tapi daripada penasaran mending gue telepon aja deh.
Tapi kalau gue telepon tadi malah.
Tapi kalau botol kecap beneran sakit gimana ya?
Daripada lo mikirin dia.
Mending lo hilangin deh pikiran jauh-jauh biar otak lo tuh gak tercemar sama si botol kecap.
Rifki balik lagi gak ya?
Ki.
Kok malah dimatiin?
Si botol kecap sakit lagi.
Meskipun Rifki berusaha jaga jarak sama gue.
Tapi gue seneng banget dia udah mau stay nemenin gue di sini.
Dan gue juga seneng.
Karena ternyata dia belum benar-benar move on dari gue.
Buktinya aja dia belum dapat pengganti gue di hatinya.
Boleh minta tolong ambilin minum nggak?
Gue haus banget soalnya.
Gue pengen makan jeruk.
Tangan gue lemes banget.
Boleh tolong nggak?
tidak sama ada punya masalah
Bukan karena lo, tapi karena bokap gue yang nyuruh.
Terima kasih karena lu udah bantuin bokap gue di saat bokap gue lagi kesulitan.